Indonesia merupakan negara dengan segudang potensi.
Yang jika dioptimalkan dengan baik,
Akan menghasilkan nilai ekonomi tinggi.
Berada pada sektor ekonomi dan keuangan syariah.
Dengan jumlah penduduk sebanyak 270,20 juta orang.

Kondisi ini tentu memunculkan potensi.
Dari segi akses pasar.
Namun, tidak hanya di dalam negeri,
Pasar internasional pun kini semakin luas.
Bahkan, negara-negara non-muslim di seluruh belahan dunia.
Juga terus mengembangkan ekonomi syariah.
Dalam rangka mendorong akselerasi pengembangan ekonomi.
Bank Indonesia kembali menyelenggarakan.
Kegiatan Festival Ekonomi Syariah atau FESYAR.
Langkah ini dilakukan untuk menggelorakan.
Agar bisa menciptakan sumber perekonomian baru, Indonesia harus mampu
Salah satunya sektor ekonomi dan keuangan syariah.
Untuk itu, Bank Indonesia mendorongnya.
Dengan menjalankan blueprint pengembangan ekonomi dan keuangan syariah.
dengan menjalankan blueprint pengembangan ekonomi dan keuangan syariah
Blueprint itu kami dapat sampaikan kembali.
Merupakan pilar yang sangat penting untuk membesarkan ekonomi syariah yang pada gilirannya membutuhkan dukungan keuangan syariah di pilar kedua.
Tidak kalah pentingnya, peningkatan literasi pada pilar ketiga menjadi hal yang mutlak dalam upaya pengembangan ekonomi keuangan syariah di kedua pilar tersebut.
Fesyar 2021 dilaksanakan di tiga kawasan, yakni Kawasan Timur Indonesia (KTI), Sumatera, dan Jawa.
Fesyar KTI 2021 dilaksanakan di Provinsi Gorontalo pada 27 Juli 2021 sampai 3 Agustus 2021.
Adapun tema yang diangkat dalam Fesyar KTI 2021 adalah bersinergi membangun ekonomi.
Dan keuangan syariah untuk memperkuat momentum pemulihan ekonomi melalui keunggulan sumber daya regional.
Kemudian, Fesyar Sumatera 2021 digelar di Provinsi Riau pada 10 Agustus sampai 15 Agustus 2021.
Fesyar Sumatera 2021 mengusung tema Bersinergi, Membangun Ekonomi dan Keuangan Syariah.
Untuk memperkuat momentum pemulihan ekonomi melalui konektivitas wilayah.
Selanjutnya, Fesia Regional Jawa 2021 dilaksanakan di Jawa Timur pada 27 September sampai 3 Oktober 2021.
Dengan tema Sinergi Membangun Ekonomi Syariah Melalui Digitalisasi untuk Pemulihan Ekonomi.
Ajang yang merupakan buah sinergi dengan pemangku kepentingan lainnya ini tentunya juga.
Difokuskan untuk memaksimalkan potensi sumber daya lokal.
Dan mencapai posisi Indonesia sebagai pusat ekonomi dan keuangan syariah dunia.
Indonesia harus menjawab tantangan global tersebut dengan memperkuat ekosistem halal value chain.
Oleh karena itu, pengembangan industri halal tidak dapat hanya bertumpu pada produk dan pelaku usaha.
Namun juga industri halal pada seluruh komponen ini harus end to end.
Fesyar terdiri dari dua agenda utama, yaitu Syariah Forum dan Syariah Fair.
Syariah Forum terdiri dari beberapa kegiatan, mulai dari acara pembukaan, seminar, talk show,
yang melibatkan tokoh-tokoh penggiat ekonomi syariah Indonesia serta bisnis.

fesiar terdiri dari dua agenda utama yaitu syariah forum dan syariah fair

Fashion, serta berbagai produk ekonomi dan keuangan syariah Indonesia lainnya.
Tidak hanya itu saja, Fesyar 2000.
2021 juga mengajak seluruh masyarakat menggelorakan dan mengoptimalkan pengelolaan wakaf produktif.

Adalah skema pengelolaan dari umat untuk usaha produktif.
Guna menghasilkan surplus berkelanjutan yang bisa menjadi sumber dana abadi umat.
Mulai dari pembiayaan pendidikan, kesehatan, dan pembiayaan lainnya.
Pada kegiatan tahunan ini, Bank Indonesia tidak lupa untuk menekankan pentingnya.
Akselerasi digital untuk mengoptimalkan peran ekonomi dan keuangan syariah.
Digitalisasi penting, selain karena memang selaras dengan tuntutan pola hidup di era pandemi.
Juga mendukung pelaku usaha agar memiliki akses pasar yang lebih luas.
Yang saya sampaikan adalah pentingnya mendorong penggunaan teknologi digital.
Hal ini mengingat digitalisasi dapat menciptakan efisiensi dan memberikan nilai tambah bagi perekonomian.
COVID-19 telah memaksa lompatan kuantum digitalisasi yang selama ini bergerak linear.
Sekat dan batas psikologi masyarakat telah ditarik pada ekstrim.
Di sisi ekstrim sehingga membuka peluang bisnis baru.
Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo berharap.
Festival yang merupakan rangkaian acara Road to Indonesia Sharia Economic Festival atau ISEF tahun 2021 ini.
Dapat menjadi batu pijakan sektor ekonomi.
Dan keuangan syariah agar mampu mendongkrak pertumbuhan ekonomi nasional.
Ferry juga mengajak seluruh unsur masyarakat berpartisipasi guna menggapai tujuan tersebut.
Sejalan dengan tema Fesar tahun 2021 ini.
Yakni bersinergi membangun ekonomi dan keuangan syariah.
Untuk memperkuat momentum pemulihan ekonomi regional.
Mari kita terus berjalan.
Jamaah, beristiqomah dan bersungguh-sungguh, bermujahadah.
Dalam memajukan ekonomi dan keuangan syariah Indonesia.